Apa lu?
Kalau sampai berita ini nyebar.
Gua ngajakin Cak Tina masuk ke dalam rumah.
Bukan jalanannya, Mak.
Tapi proses perceraian Hani yang lancar.
Hani tuh seneng loh.
Sekarang cerai itu gampang.
Artis bubar pacaran.
Lu cerai suami malah senang.
Kau tahu Selfie?
Apa yang paling penting dalam dunia jurnalis?
Bukan berita besar yang menciptakan jurnalis.
Tapi seorang jurnalis.
yang menciptakan jurnalis
Yang menciptakan berita besar.
Kok sedih?
Yang pada ngontrak.
Gak ada kekeluargaannya.
tidak ada kekeluargaannya
belum ada bayar
Bayar.
Selamat ya, Mak ya.
Ada di belakang, di kamar mandi lagi mandi.
Bapak datang sini mau nganterin undangan.
Nanti malam pembentukan panitia Isra Mi'raj.
Oh yaudah kalau gitu saya panggilin papa ya.
Oh, nggak usah, katanya lagi mandi.
Kalau begitu Bapak permisi dulu.
Karena masih banyak undangan yang harus dianterin ke yang lainnya.
Jangan sampai nggak datang.
Salam sama bapak.
Kehamilan Mbak Mina akan membuka wawasan baru.
Akan membawa kesadaran baru.
Khususnya ibu-ibu di atas 40.

Kesadaran apa, Mas?
Tanya sama Mas Rijal.
Bahwa mereka perempuan di atas 40 tahun.
Berhak untuk bahagia.
Akan ada geger.
Geger di Kampung Baru.
Kalau sampai berita ini.
Ngomong sama lu lagi. Seumur.
Iya, gue baru sadar. Dari dulu sampai sekarang hubungannya gak pernah berubah.
Ya, malah tambah mesra.
Seru amat sih ngobrolnya.
Calon mertuanya Selvi.
Oh iya, tadi di sana juga pada ngomongin itu sih.
Di mana-mana udah diomongin, Sel.
Emangnya kenapa? Bukannya banyak ya orang yang seumuran sama mamanya Kak Andri?
Mau punya anak lagi.
Percuma dijelasin, Selvi juga belum ngerti.
Iya, nanti kalau udah punya suami, baru deh paham. Ya udah deh.
Bukan berita besar yang menciptakan jurnalis.
Tapi seorang jurnalis yang menciptakan berita besar.
Ya udah duluan. Duluan deh.
Gue walaupun datangnya telat, wudhunya nggak pernah ngantri.
Makanya duluan, duluan, duluan.
Mas Rizal, silakan sampai duluan.
Langsung aja, Pak.
Sini aja Pak Rizal. Ini kan airnya kencang.
Bang Rijal ini ilmunya tinggi, makin berisi makin menunduk.
Loh, ilmu kelapa. Makin tua makin berminyak.
Yaudah bang, bang ajarin bang.
Ajarin Bang, ajarin dong, Bang.
Ajarin kita kan.
Mas, saya ajari.
Ini bang.
Nih.
dia jadi kita kan
Lo.
Lo juga jangan lagi berhubungan sama Chandri.
Emangnya kenapa, Pak?
Bapak jahat, Bapak egois.
Papa jangan mama.
Sholat, sholat terus, terus.
Kagak usah marah-marah begitu, kenapa sih?
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Hayya 'alas shalah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.